Gitu. Ya, tungguin aja di telepon kamu ya.
mas el sama mbak andin mau kemana bu
Ini baru Kiki yang aku kenal ya.
Seneng kan dengernya?
Ya udah, jangan nangis lagi.
Maksud Nino apaan sih?
Apa jangan-jangan Nino mau gagalin rencana adopsi Bu Cantika?
Aduh, gue beneran gak tenang.
Sayang, kok kamu gak makan sih?
Mah, Pa, tadi aku udah makan di luar.
Jadi masih kenyang.
Aku ke kamar sebentar ya.
Mama sama papa lanjutin makan aja.
Tapi nanti kamu jangan lupa harus makan ya.
Enak banget loh makan ini.
Aduh, gue gak bisa diam aja, gue gak bisa diam aja, gue harus gimana sekarang?
Dengan Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Bantu? Waalaikumsalam. Iya, selamat siang. Saya Nur. Saya mau nanya Bu Asrinya ada nggak?
Maaf, Bu Asrinya baru saja pergi karena ada urusan mendesak. Oh, kalau untuk nomor teleponnya Bu Asri.
Ada tapi. Iya, boleh. Oh iya. Sebentar, sebentar. Saya catat. Berapa? 0821. Oke. Baik. Terima kasih ya. Iya.
Saya cuma mau memberitahu aja. Katanya suami saya itu mau merencanakan ngembalin Reina ke
Al sama Andin. Saya cuma khawatir aja sih. Ada terjadi sesuatu nggak, Bu? Apa jangan-jangan.
Iya, Bu. Memang telah terjadi sesuatu. Saya dapat laporan kalau Rena hilang ketika dia sedang makan siang.
Dengan calon orang tua asuhnya yang baru. Reina hilang?
Maaf, Bu, tapi apa itu ada sangkut pautnya sama rencana suami saya? Kalau soal itu saya belum tahu. Saya harus
Pastikan dulu. Maaf ya Bu, saya harus tutup teleponnya. Kalau ada kabar nanti saya infokan.

Hilang dari pengawasan Bu Cantika dan suaminya.
Aduh, jangan sampai Rena kembali lagi ke Aldebaran sama Mbak Andin.
Siang, Pak.
Selamat siang, Pak.
Yang tadi melapor.
Kejadiannya di sini, Pak.
Tapi untuk lebih jelasnya.
Lebih baik Bapak langsung rekaman CCTV-nya seperti apa.
Eh, Bu Asri.
Saya cemas sekali.
Begitu saya dapat pesan dari ibu.
Iya, Bu Asri.
Ini polisi juga sudah datang.
Jadi kita bisa lihat CCTV-nya bareng-bareng ya, Bu.
Ya udah kalau gitu.
Pak Polisi, jadi ini Bu Asri.
Bu Asri adalah ibu pantinya Reina.
Yang tadi hilang itu lho, Pak.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Bu, mari kita lihat rekaman CCTV nya seperti apa ya. Baik.
Mas, mohon dibantu.
Mereka membutuhkan rekaman CCTV yang tadi.
Baik, ditunggu sebentar ya, Pak.
Saya akan putarkan rekaman CCTV kejadian yang tadi.
Itu kan Pak Aldebaran.
Jadi tadi itu ada bapak-bapak.
Lalu datang waiter.
Istri saya pergi ke toilet.
Pada saat istri saya kembali.
Kemungkinan diculik, Pak.
Maaf, saya harus pergi.
Mas, bentar ya, Mas.
Ibu mau pergi ke mana?
Kita kan belum selesai ngebahas semua ini sama pihak kepolisian.
Saya harus pergi.
Sepertinya saya tahu Rena ada di mana.
Saya permisi ya, Bu.
Kenapa Bu Asri bisa bilang kalau dia tahu keberadaan Reina?
Gak akan gue biarin siapa pun mengadopsi Rena dan memisahkan dia dari gue.
Gak akan pernah.
Mungkin emang bener.
Gue mesti bawa Rena pergi.
Jauh.
Jangan-jangan dia mau tanya soal Rena.
Apa Bu Asti curiga kalau gue yang bawa Reina pergi dari cafe itu ya?
Mending gak usah gue angkat deh.
Kenapa malah di reject teleponnya sama Pak Al?
Pak Al nggak seharusnya bertindak seperti ini, menculik Rena dengan bantuan Pak Nino.